Dan selanjutnya informasi bagi Anda yang berencana jalan-jalan atau berlibur keluar kota bahkan ke luar negeri.
Sejak sekarang bisa mencari tiket murah di Garuda Airlines Travel Fair 2017 di JCC Senayan.
Ya, masyarakat tidak hanya mendapat memperoleh tiket murah, tetapi juga bisa mendapat paket promo menarik lainnya.
Masa libur masih beberapa bulan lagi.
Namun warga sangat antusias berburu tiket murah dan berkonsultasi tentang rencana perjalanan dengan petugas maskapai penerbangan.
Garuda Airlines Travel Fair 2017 tak hanya menjadi ajang berburu tiket pesawat murah.
Tetapi merupakan wadah masyarakat untuk mencari keperluan yang berhubungan dengan traveling.
Seperti paket promo hotel, serta perlengkapan semisal koper dan tas.
Lihat harga nih dalam pameran ini, apakah ada diskon atau harganya masih mahal apa gimana soal harga?
Sebenarnya sih harganya murah, cuman yang disayangkan itu.
Yang pas peak seasonnya ini, blackout date-nya ini gitu loh.
Jadi kalau misalnya hari biasa banyak yang nggak bisa ya.
Ajang ini, Garuda Indonesia Travel Fair ini, menjadi kesempatan untuk kita melihat.
Menyiapkan paket liburan.
Saya kira bisa dimanfaatkan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Infonya lengkap, apalagi ini kan bulan Juli sudah dekat musim libur anak-anak ya.
Nah, kita ingin melihat harga tiket yang murah, itu bisa kita laksanakan.
Dalam pameran kali ini, tiket untuk rute domestik masih lebih diminati masyarakat ketimbang destinasi internasional.
Menurut Vice President Marketing Garuda Indonesia, Selvi Dewayanti.
Destinasi yang baru yang dibuka belum ada.
Cuman kita tetap mempromosikan destinasi-destinasi Indonesia.
Terutama 10 destinasi yang lagi difokuskan oleh pemerintah.
Masyarakat atau pengunjung makin hari.
Makin mengerti bahwa Raja Ampat contohnya Labuan Bajo.
Kemudian ada juga Danau Toba menjadi destinasi yang sudah mulai dilirik gitu.
Karena merupakan destinasi eksotis juga di Indonesia.
Yang kedua untuk destinasi internasional, contohnya London.
Karena kita memang mempromosikan harga London yang terbaik dan murah.
Itu merupakan destinasi yang dicari juga oleh pengunjung gitu.
Sebagai salah satu destinasi Eropa.
Pameran ini diharapkan dapat menjadi
One stop shopping sehingga masyarakat tak hanya dapat memperoleh tiket murah.
Tetapi juga bisa mendapat paket promo menarik lain.
Serta berbelanja barang kebutuhan traveling.
Arman Helmi, Jakarta.